Oke, ini bentar lagi jam
Berarti kita akan
Segera mulai. Oh, ini Bang Joko bahkan udah request nih.
Oke, jadi mungkin saya buka dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam. Terima kasih yang udah join.
Di live Instagramnya CNN Indonesia TV.
Dan jadi hari ini
Kita tahu kan di selama pandemi COVID-19 ini.
Banyak sektor yang terdampak gitu ya.
Yang kena efeknya, yang nggak bisa jalan.
Nah, ini salah satunya adalah industri film.
Apalagi film Indonesia ini kita tahu.
Beberapa tahun terakhir ini lagi produktif.
Lagi filmnya lagi bagus-bagus.
Dan salah satu juga nih orang yang sosok yang ada di balik.
Film-film Indonesia yang mulai bangkit.
Ini adalah Bang Joko Anwar.
Nah, jadi malam hari ini.
Tanya-tanya gimana sih nasib dunia film Indonesia.
Dan gimana nanti film Indonesia.
Menghadapi new normal gitu ya.
kira kira seperti apa kalau misalnya kita tahu
Terus orang-orang juga mulai pindah ke platform digital.
Nah, nanti kita akan tahu gimana kira-kira kabar film Indonesia.
Kita tunggu ya, Bang Joko bergabung bersama kita.
Nanti yang mau nanya-nanya juga mungkin boleh di komen.
Nah, ini udah nih.
Selamat malam Bang Joko.
Alhamdulillah baik. Bang Joko sehat?
Sehat, sehat. Alhamdulillah.
Ini berarti WFH terus nih, Bang?
WFH udah 3 bulan.
Udah 3 bulan WFH.
Meeting semakin banyak karena.
Orang-orang mungkin berpikir kan lagi di rumah jadi bisa meeting kapan aja gitu.
Back to back karena nggak ada waktu untuk pergi ke tempat meeting dari satu meeting ke tempat lain gitu.
Oh, jadi ada alasan buat meeting banyak tuh seharian.
Ini kan kita tahu selama virus corona ini yang masuk Indonesia dari bulan Maret kemarin nih Bang.
Ini kan salah satu yang kena adalah industri film.
Banyak film yang batal dirilis.
Yang lagi produksi juga stop.
Nah, kalau dari Bang Joko sendiri gimana sih Bang sebenarnya kondisi
Dunia film kita, Bang, selama berapa? 3 bulan, 4 bulan terakhir?
Sebelum COVID mulai, itu tahun 2018-2019 bisa dibilang industri film Indonesia sedang memasuki masa keemasan ya, karena
Kalau dilihat dari penjualan tiket untuk film Indonesia, setahun kita bisa menjual 51 juta tiket dalam satu tahun saja untuk film Indonesia.
Dibandingkan mungkin 3 tahun lalu 2017 kita hanya menjual kurang dari 40 juta tiket. Jadi dari segi bisnis.
Kita lagi memasuki masa kemasan.
Dari segi kualitas juga film Indonesia kalau kita lihat, kalau dulu mungkin box office film Indonesia dari mulai yang nomor 1 sampai nomor 10 tuh.
Ada beberapa film atau bisa dibilang mungkin kebanyakan film yang masuk box office list itu adalah film-film yang dibuat dengan apa ya?
Dengan seadanya gitu, dengan teknis dan estetika yang tidak memadai lah.
Tapi sekarang kita lihat yang masuk box office memang yang film-film yang bermutu.
Dari produser untuk membuat film lebih serius dan sudah ada kesadaran dari para penonton film.
Indonesia untuk berpihak kepada film-film yang dibuat secara serius gitu. Jadi dari segi bisnis.
Dari segi filmnya sendiri juga kita baik. Tapi setelah COVID-19 semua produksi berhenti ya.
2 tahun lalu kita membuat film, dalam setahun kita rilis 140 judul kira-kira gitu. Dan dari
Mulai bulan Februari akhir udah terkena COVID tuh, jadi kita juga stop produksi, bioskop juga tutup.
Jadi bisa dibilang ya hancur lebur ya industri film Indonesia. Dan kalau kita ngomongin industri film
Indonesia tentunya kita nggak cuman ngomong soal produser atau pemilik rumah produksi, tentunya.
Juga pekerja filmnya juga. Dan pekerja film ini kan dari mulai yang paling tinggi, head of department.
sampai yang pekerjaan hari ini dan kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
Kalau misalnya apa ya, kalau teman-teman saya.
Sih yang bekerja di industri perfilman udah alih profesi semua. Dan yang paling gampang tentunya.
Jualan makanan, dari mulai jualan jualan makanan yang apa namanya, yang sehari-hari sampai yang
Sangat basic banget juga supaya bertahan aja gitu. Jadi ya memang kita babak belur lah kalau kalau.
Nah, terus nih Bang, kan kalau misalnya di luar sendiri, di Hollywood juga kan, ini kan seluruh dunia kena dampak gitu ya.
Kalau informasi yang saya dapatkan, Hollywood juga ini sebenarnya ya memang mau nggak mau jadi harus ada new normal gitu ya.
Ada hal-hal baru yang dunia film ini harus ikut gitu.
Nah, kalau di luar negeri ini kan banyak yang beralih ke platform digital.
Terus ada juga yang ya pokoknya merilis secara streaming, secara digital.
Nah, kalau di Indonesia sendiri, Bang, itu udah ada ke arah situ belum sih?
Kita yang paling kita andalkan untuk ini ya, revenue pemasukan film adalah bioskop.
Karena bisa dibilang 90 sekian persen dari pemasukan untuk film Indonesia itu dari bioskop.
Karena apa? Karena orang masuk bioskop kan bayar tiket.
Nggak ada orang masuk bioskop curi-curi gitu.
Tapi di Indonesia kalau kita ngomongin streaming itu banyak penonton Indonesia.
Yang masih menonton dari situs ilegal yang nggak bayar gitu.
Mereka sebenarnya create revenue buat penyedia service nonton film bajakan, tapi tidak masuk ke industri filmnya sendiri gitu.
Karena misalnya kemarin ada film apa ya, Artemis Fowl yang dibuat oleh Disney yang seharusnya rilis bulan ini, summer.
Kalau di Indonesia kan nggak bisa kayak gitu.
Kita nggak bisa create pemasukan revenue dari streaming platform aja.
Karena kebiasaan di Indonesia orang masih banyak yang mau nonton gratisan gitu.
Jadi kalau misalnya film udah masuk streaming platform di Indonesia, pasti saat yang sama langsung dibajak sama orang.
Dan mereka tayangkan di streaming platform ilegal mereka.
Jadi uangnya nggak masuk ke produser film.
Jadi nggak akan bisa balik modal dan akhirnya ya mati gitu.
Jadi emang kalau di sini tuh masih bioskop, masih jadi ininya ya, tumpuan utamanya buat film.
Iya, masih bioskop.
Kalau kita mau mengandalkan platform streaming digital, nggak bakal bisa hidup.
Karena nggak nutup ininya, nggak nutup biaya produksi gitu.
Berarti itu karena memang masyarakat di sini tuh kayak belum siap untuk apa ya, buat bayar terus streaming gitu.
Untuk belum terbiasa Bang, apa gimana?
Kan kalau misalnya kemarin nih WFH banyak yang pada nonton drama Korea gitu-gitu kan laku tuh. Mungkin ya
Ya, tapi Dari platform yang bayar.
Tapi banyak juga yang nonton yang nggak bayar drama Korea gitu.
Jadi mungkin mental masyarakat kita harus diubah.
Karena kalau misalnya kita mau menuju masyarakat yang lebih dewasa, yang lebih apa ya, yang lebih memiliki kehormatan gitu.
Menanamkan pada diri kita bahwa menonton film secara ilegal di situs ilegal itu adalah mencuri.
Karena itu adalah hak dari pekerja film.
Untuk mendapatkan revenue dari pekerjaan mereka.
Karena bikin film itu benar-benar bekerja.
Walaupun film sepertinya kan benda yang abstrak ya.
Nggak bisa dipegang gitu.
Atau laptop atau benda-benda lainnya.
Atau makanan yang bisa kita makan.
Itu adalah pekerjaan yang real.
Pekerja film membuatnya itu ya dengan bangun pagi jam 3 pagi.
Berangkat jam 4 udah di lokasi.
Acting, makeup, persiapan.
Dan adegan lari ya lari.
Adegan berantem ya memang berantem.
Jadi memang pekerjaan yang luar biasa.
Jadi itu adalah hak mereka untuk mendapatkan pembayaran dari setiap orang yang menikmati hasilnya.
Jadi mungkin harus ditanamkan.
Dulu kepada penonton bahwa menonton film secara ilegal itu adalah pencurian.
Ada hak orang lain yang diambil di situ.
Mungkin situ sih.
Kalau misalnya dari apa teman-teman pelaku film di Indonesia sendiri udah ada.
apa yang bahas nggak sih bang nanti ini ke depannya gimana
Karena kan kalaupun nanti misalnya bioskop dibuka nih.
Itu kan pasti nggak akan bisa maksimal juga kan?
Pasti akan diterapkan jarak.
Berarti itu imbasnya adalah penontonnya juga nggak bakalan banyak.
Nah, kalau dari
Apa ya, gosip-gosip obrolan teman-teman film nih Bang.
Kira-kira udah ada kayak solusi ke depannya.
Bakal gimana sih industri film?
Biar terus jalan gitu. Ya,
Yang kita keluhkan adalah
Belum ada kejelasan dari kementerian-kementerian terkait tentang industri film.
Kita sudah siap untuk memasuki quote unquote new normal.
Tapi kan harus ada protokoler yang harus kita ikuti.
Di negara lain sudah ada.
SOP tentang kalau misalnya orang mau syuting seperti apa.
Bagaimana proses yang harus dikondisikan menghadapi new normal ini dalam syuting.
Baik praproduksi, syuting, dan post produksi gitu.
Tapi di Indonesia masih belum.
Kita masih menunggu turunnya SOP resmi dari pemerintah.
Bagaimana kalau misalnya kita mau bekerja lagi di industri film.
Yang kita tunggu dari pemerintah ya.
Mungkin yang terkait.
Berarti belum ada tuh ya.
Kementerian Kemenprov.
Parekraf sama Kemenkes ya yang.
Yang kita tunggu bagaimana gitu.
Karena ini adalah real.
Dan para pekerjanya itu bukan para pekerja yang punya tabungan banyak.
Jadi masa COVID nggak kerja nggak apa-apa, Kak.
Sutradara aja bikin film itu nggak bisa lebih satu film setahun.
Bayangkan kalau misalnya bikin film satu kan berarti di.
Duitnya kan di pirit-pirit supaya cukup setahun ke depannya.
Jadi sama aja semua kena.
Jadi seharusnya juga dipikirkan bahwa ini pekerja film yang jumlahnya ribuan.
Jadi harus ada segera SOP yang diturunkan oleh kementerian-kementerian terkait.
Nasibnya ya gelap.
Ya, apalagi kan kalau
Industri kreatifnya salah satu penyumbang PDB terbesar juga di sini kan ya, Bang?
Seharusnya bisa ya.
Nah terus Bang Joko.
Kalau ya film-film yang lagi syuting terus tiba-tiba berhenti.
Maksudnya untuk pembayaran segala macam itu gimana sih kalau di industri film?
Apakah film ini tuh dibayar semua kalau sudah selesai atau gimana?
Ya kacau balau.
Biasanya film itu skema pembayarannya kan per termin ya.
Jadi kalau misalnya masa bekerja dalam membuat film itu katakanlah setahun.
Atau 10 bulan gitu.
Jadi persiapannya 5 bulan.
Syutingnya 2 bulan.
Terus pasca produksi, editing dan musik scoring segala macam.
Sampai dengan 3 bulan.
Terus sehari sebelum syuting itu dibayar biasanya.
Jadi kalau misalnya nggak syuting,
Kalau misalnya produser bilang kan kita belum syuting.
Tapi kan produser juga punya hati, sehingga kebanyakan produser-produser sekarang.
Membayarkan pembayaran yang seharusnya belum dibayar karena.
Belum syuting itu.
Ada yang dicicil jadi per bulan gitu.
Oke deh, kita bagi per bulan aja yang seharusnya nanti kita bayar sehari sebelum syuting.
Jadi skema pembayarannya ya.
Nggak pernah menghadapi hal seperti ini.
Jadi ya memang masih belum ada pegangan dan belum punya pengalaman menghadapi hal seperti ini.
Pembayarannya kacau balau.
Ya, produsernya juga.
Paham gimana nasib para kru kalau misalnya tidak diberikan bayaran.
Dan krunya juga mereka paham juga kan syutingnya belum, jadi mungkin produser juga uangnya belum.
Belum masuk dari investor dan segala macam.
Ya, mencoba untuk bertahan dengan.
Nah terus Bang, kalau
Project Bang Joko sendiri yang terbengkalai.
Bumi Langit Cinematic Universe sudah pasti juga.
Ada dua film yang aku turut.
Yang pertama Sri Asih.
Itu udah mulai syuting belum tuh?
Itu seharusnya kita syuting bulan.
Gara-gara COVID tentunya di postpone.
Yang sutradaranya Odi Harahap.
Dan ada satu film yang seharusnya aku sutradarai sendiri.
Bulan April, tapi itu juga dipostpone juga.
Jadi ada tiga project sebenarnya yang di-postpone projectku.
Nah, terus Bang Joko.
Tadi kan juga Bang Joko bilang kayak sebenarnya para pelaku industri film ini nunggu apa ya?
Nunggu stimulus dari pemerintah lah.
Kita nunggu SOP.
Bekerja di new normal gitu.
Supaya bisa lanjut lagi cepet gitu ya.
Oke, berarti yang lagi dikerjain apa nih Bang sekarang?
Yang mau jalan nanti?
Kalau udah ada SOP-nya.
Jadi dua yang aku ikut Produsernya. Oh, tiga film.
Ada beberapa produser lain tentunya.
Ada satu film yang aku sudah tulis dan akan aku sutradarai sendiri gitu.
Ada tiga film itu.
Ya, sekarang kita persiapan masih koordinasi dengan para kru dan pemain.
Walaupun kita bisa dibilang belum mulai persiapan syuting lagi.
Tapi kita sudah sedikit sedikit cicil lah secara online gitu.
Tapi bakal ada yang berubah nggak sih proses syuting film kita?
Selain tadi pasti nanti ada dari SOP nih.
Tapi kalau dari Bang Joko sendiri, bayangannya nanti ke depan kayak ngurangin orang, ngurangin kru, gimana Bang?
Kalau ngurangin kru, kasihan yang dikurangin.
Kalau misalnya kita mengurangi kru.
Oke, yang tadinya 100 orang jadi 50 orang.
lima puluh orang lagi gimana kerjanya
Kan mereka juga harus dipikirkan gitu.
Jadi mungkin kalau dari segi kru nggak kita kurangi.
Tapi mungkin mekanisme syutingnya kita ubah gitu.
Misalnya dulu persiapannya bisa semua kru mempersiapkan lighting dan art department bersama-sama bekerja.
Mungkin nanti yang masuk ke set cuman satu departemen dulu dan dilanjutkan dengan departemen lain gitu.
Seperti itu kali ya.
Penanganannya yang baru gitu.
Dan mungkin akan muncul cerita-cerita yang memang khusus ditulis skenario nya untuk.
Menghadapi masa pandemi gitu.
Mungkin cerita-cerita yang muncul dalam beberapa tahun ke depan akan sangat punya ciri khas dikerjakan dalam masa pandemi ya.
Mungkin nanti kalau pandemi sudah berakhir dan totally we out of it dalam 3-4 tahun mendatang.
Kita akan melihat mungkin film yang diproduksi di tahun 2020 sampai 2021 itu.
Ada khusus ciri khasnya gitu.
Ya mungkin lokasinya nggak banyak.
Pemainnya nggak banyak gitu ya.
Mungkin bisa akan melahirkan estetika baru untuk film.
Ya mungkin yang namanya kita pekerja seni sebagaimana dengan manusia tentunya akan mencari jalan keluar untuk bisa bekerja, berproduksi.
Tapi at the same time kita juga paham situasinya tidak memungkinkan kita untuk bisa syuting sebelum pandemi terjadi.
Gitu.
Nah, kalau Bang Joko udah
Punya ide, Bang?
Mungkin bakal bikin cerita soal pandemi-pandemi.
Nggak ingin melupakan aja kalau misalnya ini udah lewat kayaknya.
Kita harus lupakan cepet-cepet gitu ya.
Harus diingat supaya kita nggak mulai kesalahan lagi baik dari penyebab ataupun kesiapan kita menghadapi pandemi.
Tapi kalau misalnya bisa kita lupain gitu.
Oke Bang, ini ada yang nanya nih Bang.
Ini berapa kerugian material film kita berhenti ini selama
3 bulan ini berapa sih, Bang, kira-kira kalau dirupiahin?
Kerugiannya bukan dalam 3 bulan ini aja.
Tentunya nanti kan impact-nya ke.
Seharusnya ada film yang tayang beberapa bulan ke depan karena kita nggak syuting dan akhirnya akan berimpact ke pemasukan dari bioskop.
Jadi bisa triliunan kerugian yang akan diakibatkan oleh pandemi ini ya gitu.
Ya, karena masih akan panjang gitu ya, dan apa efeknya ini bakal nyambung-nyambung juga ke project-project lain gitu ya.
Jadi industrinya dari hulu ke hilir terdampak gitu.
Oke, nah terus
Kalau misalnya festival-festival film gitu Bang juga berarti kan keganggu ini ya, yang di luar segala macam.
Festival film semuanya mengadakan screening online.
Ada juga mungkin yang festivalnya diadakan bulan Juli, bulan Agustus, mereka membuka penonton tapi sangat-sangat terbatas kapasitas penontonnya gitu.
Kebetulan dua filmku, Gundala dan Perempuan Tanah Jahanam, akan tayang di beberapa.
Di beberapa festival gitu.
Ada di Bucheon di Korea, ada di Eropa beberapa tempat.
Dan akhirnya aku cuman kirim video karena biasanya kan hadir menyapa penonton.
Intinya cuma kirim video, greeting video untuk mereka yang datang nanti di festival.
Sangat dibatasi sekali penontonnya.
Nah, kalau misalnya film-film yang batal dirilis, kalau Bang Joko yang paling ditunggu apa, Bang?
Berapa? Tiga deh.
Nunggu apa-apa. Nggak ada nunggu apa-apa sih. Oh, nunggu apa-apa. Nunggu kerja doang. Nunggu film sendiri aja kayaknya ya.
Pengen cepat-cepat kerja biar cepat selesai, dibayar ya Bang.
Biar pembayaran kelar cepet.
Betul nih udah kurus banget.
Udah lama dibayar.
Oke, nah terus Bang,
Berarti ya kalau misalnya ngelihat proyeksinya nih berarti kira-kira dunia film nih bakal apa ya?
Bakalan jalannya lambat itu berapa lama, Bang Joko?
Kalau dari teman-teman pelaku industri film?
Tentunya syuting kita menunggu SOP dari pemerintah dan mungkin kalau misalnya segera dikeluarkan, orang bisa syuting lagi, mungkin Agustus orang bisa berproduksi kembali untuk film.
Dengan catatan tentunya mekanisme bekerjanya disesuaikan. Mungkin bioskop akan bisa, kalau kita lihat kayak di Amerika ya.
Amerika kan hampir sama tuh kayak Indonesia.
Sampai menurut aku ya, sampai dengan awal tahun depan.
Atau mungkin pertengahan, kalau kita ngomongin bioskop, tentunya akan masih berpengaruh gitu kapasitas penontonnya, menurutku.
Dan dari segi produksi film juga aku rasa ya masih, kayaknya film tahun ini tuh.
Bilang.
Kita nggak berani syuting film bulan Juli atau Agustus.
Nanti deh bulan September atau Oktober gitu.
Tapi dengan penanganan COVID-19 yang seperti ini oleh pemerintah nggak ada bedanya kan Agustus sama syuting Oktober gitu.
Kita nggak ada kepastian juga gitu.
Kecuali nanti mungkin kalau misalnya ada jamu ajaib gitu kan.
Gue langsung sembuh sehat gitu ya.
Ngandelin jamu gitu yang.
Jadi imun terhadap corona.
Dan mungkin kita akan jadi reverse aging.
Minum jamu bisa bukan tua tapi muda.
Tahun lagi kita jadi muda semua gitu.
Terus 10 tahun kemudian jadi bayi semua.
Karena ada jam aja.
jadi gak tau juga
Karena apa kebanyakan minum jamu?
Nah, terus Bang, ini kan juga kalau misalnya nanti gitu ya.
Misalnya bioskop udah mulai dibuka juga kan berarti penonton sedikit.
Berarti kan juga sebenarnya revenue-nya untuk
PH dan lain sebagainya juga kan sedikit.
Bakalan juga bikin produktivitas film Indonesia juga turun berarti ya.
Mungkin orang banyak yang
Ya nunda dulu atau nggak bikin film dulu dong.
Industri film Indonesia akan dibuka kembali karena seperti yang aku bilang tadi.
Para pekerjanya akan harus mencari uang gitu.
Jadi mau nggak mau dengan segala
Cara atau keterbatasan orang akan mulai kerja.
Nah, alangkah baiknya kalau misalnya ketika orang sudah memutuskan untuk kerja lagi di industri film.
Sudah ada resmi dari pemerintah SOP-nya, protokoler yang harus kita ikuti.
Ketimbang kita bikin sendiri gitu kan.
Pemerintah dong, kalau nggak expert ngapain jadi pemerintah kan?
Mana panduan buat kita?
Kalau misalnya dari Bang Joko sendiri, kalau dari PH ada kebijakan apa nih Bang setelah ada pandemi ini?
Tentunya kita berpikir yang harus kita lakukan ketika kita akan syuting harus tes dulu.
Kalau bisa.
sebiaya gak gitu ya
Jadi mungkin kita akan swab test.
Kemudian setelah tes, masing-masing orang harus karantina mandiri 14 hari.
Jadi mereka sebelum syuting harus karantina mandiri di rumah masing-masing.
Nggak boleh melakukan hal-hal yang akan mengekspos mereka terhadap kemungkinan menyebarnya COVID-19 dan terkena virus gitu.
Terus setelah 14 hari kita mulai syuting dan secara berkala ya harus tes lagi.
Terus tentunya ada prosedur yang sudah pasti kalau misalnya ada yang symptomatic.
Apakah kru atau pemain yang mungkin menunjukkan simptom COVID-19.
Sudah ada prosedurnya, diperiksa, dites, dan bagaimana penanganannya setelah itu kalau misalnya positif atau negatif.
Kayak gitu-gitu harus ada mekanisme yang membuat apa namanya.
Ya, sudah yakinlah kita.
Apa yang terjadi, bagaimana caranya gitu.
Nah, terus ya kita kan industri film juga ini sebenarnya menggerakkan banyak apa ya, membuat lapangan kerja gitu.
Bantu pemerintah juga gitu ya.
Dan tapi kan sekarang juga ya harus di satu sisi harus bertahan sendiri juga, survive juga untuk terus bertahan.
Tapi kalau misalnya ada.
Apa ya, permintaan sama pemerintah gitu Bang, stimulus yang paling ditunggu sekarang nih sama teman-teman industri film apa sih?
Yang bisa pemerintah bantu?
Stimulus agak.
Stimulus kan kita dari dulu kan sudah meminta skema perpajakan yang tidak terlalu membebani, itu juga belum juga kan.
Oh, itu belum di. Ya mungkin.
Ya mungkin itu nanti gara-gara pandemi ini mungkin.
Kasian mungkin pemerintah sama apa namanya, sama pekerja film, pajaknya mungkin dievaluasi lagi dan dibikin lebih gampang gitu.
Karena kita semua dari mulai pas praproduksi, syuting, semuanya sampai pasca produksi semuanya kena pajak gitu.
Sudahlah kita kena pajak, sewa alat kena pajak.
Syuting, lokasi segala macam, produksi kena pajak.
Nanti akhir tahun juga PH-nya masih kena pajak lagi.
Jadi pajak berlapis gitu.
Mungkin setelah ini akan di ini lagi gitu.
Ya semoga ya, nggak tahu kapan ya Bang.
Berharap aja lah dulu.
Siapa tahu habis live ini kan.
Didengar gitu.
Sampai keselaknya kualat nih ya.
Kayak gue harus ngomongin pemerintah.
Oke, terus apalagi ya dunia film.
Isu-isu sendiri, Bang, di teman-teman apa ya?
Industri film Indonesia ini apa sih?
Isunya sekarang yang lagi diomongin banget nih.
Kalau project Bang Joko nih Bang, kalau nanti ya setelah ini normal lah.
Katakanlah 2 tahun.
Project gede yang lagi mau dikerjain apa nih, Bang?
Project film aku sih nggak ada yang gede, kecil-kecil.
Yang penting bagus.
Oh, baik, baik. Yang penting bagus ya.
Tapi sekarang udah sama PH-PH gede ya.
Tentunya ya ada beberapa film ya.
seperti yang aku bilang tadi
Film yang akan aku sutradarai sendiri kan seharusnya juga syuting April.
Tayangnya juga seharusnya tahun ini.
Itu film apa tuh?
belum gitu belum
Jadi masih rahasia nih proyeknya ya?
Nggak apa-apa deh, nanti kita tanya off air aja ya kira-kira.
Bang, ini mungkin ya tadi berarti apa sih sebenarnya yang perlu masyarakat tahu nih tentang kondisi
Film Indonesia sekarang nih, biar nantinya kita sama-sama juga bisa bangkit bareng, masyarakat.
Juga bisa support teman-teman yang di industri film juga bisa tetap produktif dan juga bikin.
Filmnya juga tetap bagus gitu.
Dibantu tidak ditonton secara ilegal.
Yang sekarang paling bisa dibantu oleh para penonton film Indonesia.
Artinya kalau misalnya kita suka film, cinta film, kita nonton film bajakan.
Itu kayak mengkhianati gak sih gitu.
Karena kan dibuat dengan kerja keras, terutama film Indonesia ya yang distribusi pasarannya.
Juga masih sangat terbatas gitu.
Kalau misalnya kita ngomongin film Amerika, film Hollywood, mereka ditonton secara ilegal.
Di negara lain juga banyak.
Jadi mungkin mereka dengan gampang bisa balik.
Masih untung gitu ya.
Indonesia susah udah.
Babak belur ini.
Jadi tolonglah dibantu ya, gitu ya, teman-teman industri film ya. Iya, itu.
Sebenarnya itu bukan cuma membantu orang orang film sih.
Karena itu aku rasa juga akan membuat hidup kita sebagai manusia bisa jadi lebih baik ya.
Karena misalnya kita tahu bahwa kita adalah manusia yang hidup tidak melanggar hak orang lain, tidak.
Merampas hak orang lain, aku rasa kita akan tidur lebih nyenyak.
Kan bayangin aja kalau misalnya kita sadar bahwa membajak atau menonton film secara ilegal itu adalah mencuri.
Knowing bahwa kita mau tidur nih, tapi tadi siang aku merampas hak orang ya gitu.
Orang Indonesia juga lagi yang ya gitu.
Iya. Jadi jangan biasa aja. Tuh, makanya Netflix
Ya, betul juga.
Jadi kalau misalnya ada provider gitu yang masih ngeblokir streaming service ya dibukalah gitu.
Kominfo tuh kalau misalnya mau membantu film Indonesia nontonnya yang legal nggak ilegal ya jangan ditutup.
Jangan ditutup akses yang legalnya gitu.
Kan dia punya streaming juga kalau provider itu. Mungkin maksudnya itu.
Ya sambil diselesaikan, sambil sesegera diselesaikan gimana caranya gitu. Mau.
Iya ya, karena yang mau bayar sebenarnya juga udah banyak gitu ya Bang.
Ini malah dipersulit juga gitu.
Kalau Bang Joko sendiri, ini kan selama pandemi ini ya kita tahu ini wah panen banget nih platform digital, khususnya mungkin.
Tapi sayangnya film-filmnya kan film-film Korea nih, Bang.
Tapi kalau ngelihat masa depan dari platform digital di sini sama industri film Indonesia gimana?
Film, termasuk film Indonesia, setelah dibuat sama kayak produk lainnya harus dijual.
Nah, kalau film tentunya dijual di beberapa moda distribusi.
Yang pertama bioskop. Mm-mm.
Yang kedua dulu ada home video.
Home video itu artinya bentuk fisik yang bisa kita putar sendiri.
Dulu ada DVD, ada Blu-ray dan segala macam.
Ada lagi sekarang streaming digital gitu.
Ada juga yang bilangnya OTT.
Dan di Indonesia home video itu udah mati karena pembajakan gila-gilaan.
Jadi orang nggak bakal bisa lagi memproduksi DVD atau Blu-ray karena nggak bisa bersaing dengan bajakan.
Bajakan bisa menjual satu keping 3.000, 4.000.
Sedangkan prosesnya kalau misalnya kita mau bikin secara serius lebih dari itu.
Jadi matilah kan.
Sekarang kita cuman.
bergantung dengan bioskop sama streaming digital.
Sekarang bioskop tutup.
Jadi kita sekarang cuma bergantung sama streaming digital.
Kalau seperti yang aku bilang tadi.
Tentunya streaming digital di masa normal itu masih belum nutup.
Tapi mungkin kalau misalnya sekarang streaming digital owners tahu bahwa bioskop sedang.
Sedang nggak bisa buka.
Mungkin mereka bisa mengutilisasi platform mereka sehingga lebih aktif nih.
Menayangkan film-film yang belum dirilis di bioskop misalnya.
Tapi itu nggak akan mungkin terjadi kalau misalnya orang belum berubah dari penonton ilegal menjadi paying customer gitu.
Jadi sangat tergantung.
Masa depan streaming platform di Indonesia sangat tergantung dari mental orang Indonesia mau jadi paying customer atau enggak gitu.
Membayar apa yang mereka nikmati.
Dan sekarang berarti kayaknya belum ke situ gitu ya masyarakatnya.
Sekarang makin lama makin banyak.
Maksud aku teman-teman sekarang yang lagi nonton.
Halo teman-teman yang lagi nonton IG Live ini kan semuanya adalah penonton yang menonton di legal streaming.
Nggak ada yang gratisan lah.
Yang nonton ini semuanya.
Nah, Bang, tadi ada yang
Tadi ada yang nanya juga nih, Bang.
Kan ini selama platform digital kemarin lagi naik karena bioskop tutup.
Series-series kan juga laku.
Bang Joko ada niat untuk bikin series?
Ini beda kan? Enggak.
Belum ada waktunya karena film lagi rame sih.
Aku lagi ada beberapa project yang masih belum bisa ditinggal gitu.
Jadi aku akan full.
Enggak sih, bercanda.

Enggak.
Oh, jadi belum?
Tapi beneran nih karena sibuk atau memang karena belum ngelirik aja sih?
Belum, karena ada beberapa project yang aku udah planning ke depan gitu.
belum ada beberapa project film
Masih belum ada waktu untuk bikin series.
Pengen sih sebenarnya bikin series.
Bikin series itu menarik.
Aku pernah bikin serial dan mungkin bisa dicoba lagi gitu.
Terus kira-kira kalau bikin series ceritanya bakal tentang rumah tangga juga atau horor atau?
Tapi pasti nggak biasa lah ceritanya kalau Bang Joko Anwar mah.
Nanti aku syuting sama Kak Karina deh. Wah.
Apa series atau film?
Apa aja?
Yang penting sama seorang Karina Suwandi. Mau film, mau series.
Ini Bang, ini waktu kita juga terbatas, berarti.
Bang Joko, apa yang mau disampaikan buat
Yang nonton nih, yang nunggu film Indonesia, yang nunggu karya-karyanya Joko Anwar.
Silahkan, apa yang mau disampaikan, Bang?
Ada Pak Ical Tanjung.
Makica Tanjung.
Orang Indonesia itu kemampuan untuk bangkit kembali dari keterpurukan itu luar biasa.
Kita udah terbiasa jadi masyarakat yang autopilot gitu tanpa bantuan siapa.
Jangan lupa kali ini.
Jadi resiliensi kita terhadap cobaan juga kuat juga gitu.
Jadi kita cuman untuk bisa mulai lagi kita gaskan tentunya.
Dan penonton film Indonesia itu adalah salah satu stakeholder dari industri film Indonesia loh.
Jadi mereka adalah yang menentukan film Indonesia itu bisa maju apa enggak gitu.
Maju, banyak kan yang bisa dilakukan.
Yang pertama tadi kan kita udah bilang.
Menonton tuh harus yang mendukung supaya yang mereka kegiatan menonton mereka itu menghasilkan revenue buat para pembuat film.
Sehingga film bisa dibuat kembali.
Dan kalau misalnya industri film secara ekonomi semakin baik.
Nanti akan gini.
Muncul keberanian dari para produser untuk membuat film yang nggak kebanyakan gitu.
Toh udah bikin film laku semua kok.
Film-film laku, oke, berani deh kita bikin film yang mungkin agak eksploratif dari segi storytelling.
Kita bikin yang berbeda.
Nggak apa-apa kasih si Joko bikin film yang mungkin berbeda gitu.
Atau siapa gitu?
Sehingga nanti yang ditonton oleh penonton itu beragam.
Jadi penonton film Indonesia adalah stakeholder.
Mereka itu yang menentukan film Indonesia itu bisa maju apa enggak gitu.
Jadi bukan cuma nonton dan kegiatan yang pasif.
Penonton film Indonesia adalah pemegang kendali aktif terhadap bagaimana perkembangan dan arah dari film Indonesia.
So they have to understand that gitu.
Kalau misalnya mereka menonton film ya.
Kalau misalnya mereka menonton film secara legal.
Dan mereka juga menonton film yang dipresentasikan secara eksploratif dari segi tema, storytelling.
Dan akan memungkinkan film-film yang
Beragam akan diproduksi gitu.
Oke, jadi tolong para stakeholder ya.
Anda yang menentukan, kita semua, jadi jangan nonton yang ilegal.
Ya pokoknya nonton biasain yang legal-legal lah.
Ya walaupun yang legal bayar juga masih pakai VPN ya, harus nontonnya sekarang ya.
Nggak apa-apa, tapi yang penting Anda tidak melakukan dosa gitu ya.
Padahal sebulan bisa sharing itu bisa berapa puluh ribu doang kan?
Banyak yang gratis juga.
Misalnya kita pakai provider apa untuk nelpon.
Ada paketan yang memang kita gratis mengakses gitu.
Terus ada juga yang paket-paket yang ini.
Dan ada juga streaming platform itu kan juga ada film-film yang gratisnya gitu.
Kalau misalnya mau nonton ada konten tertentu yang harus premium, harus bayar.
Tapi kalau yang gratis juga banyak.
Kalau misalnya kita nggak mau nonton.
Tapi yang penting kalau misalnya kita tidak menonton di situs bajakan, berarti demand untuk film bajakan di situs bajakan itu berkurang.
Nantinya nanti penyedia service untuk situs bajakan juga males karena emang akses juga sedikit gitu.
Kalau gitu Bang Joko, ini terima kasih sekali waktunya Bang di tengah kesibukan meeting dan WFH-nya tadi.
Masih menyempatkan waktu buat CNN Indonesia TV.
Pokoknya berarti ini yang ditunggu SOP sekarang ya.
Yang paling ditunggu adalah SOP dan juga jamu tadi ya.
Semoga memang nanti barengan keluarnya jamu sama SOP ya Bang Joko ya.
Siap, Bang Joko Anwar, terima kasih.
thank you teman teman semua yang nonton
Terus kita tunggu karya-karya berikutnya.
Terima kasih Bang Joko.
Terima kasih. Dadah.
Ya, itu dia tadi obrolan kita bareng sama Joko Anwar tentang ngomongin film ya.
Dan memang tadi sekali lagi kalau ngomongin film Indonesia.
Jadi Anda semua penonton adalah stakeholder dari film.
Kita yang nentuin, bahkan kita yang nentuin tema filmnya.
Terus juga kualitas filmnya kayak apa.
Jadi mari sama-sama kita bangkit untuk mensupport film Indonesia.
Salah satunya tadi kata Bang Joko Anwar adalah saksikan film dari platform yang resmi gitu ya.
Jadi jangan biasain nonton yang bajakan.
Oke, sekian untuk live kita hari ini.
Semoga yang tadi kita bahas ini bisa bermanfaat.
Dan juga bisa sedikit mengisi waktu pemirsa CNN Indonesia TV juga selama pandemi ini.
Dan tentunya selama pandemi ini tetap patuhi protokol yang ada.
Protokol kesehatan untuk jaga kesehatan, jaga jarak.
Kemudian juga pakai APD, pakai masker paling gampang.
Kemudian yang pakai masker juga jangan sekedar pakai masker.
Tapi jangan dipegang-pegang maskernya saat tangan kotor.
Kemudian juga kalau yang pakai masker kain juga sering-sering dicuci gitu ya.
Biar tetap bersih.
Terus juga tetap harus positif, bahagia.
Biar imunitas kita juga tetap tinggi, biar tetap sehat.
Dan tentunya bisa beraktivitas.
Jadi ya sama-sama kita support untuk sama-sama kita lewati dari pandemi virus corona ini tentunya.
Dan saya ucapkan terima kasih juga buat teman-teman yang udah join.
Di live Instagramnya CNN Indonesia TV.
Dan besok ini kita masih ada live Instagram. Besok ini.
Besok ini sama Aldi Hawari.
Ini akan bahas tentang, dia bahas apa sih?
Sama Mas, sama Indef tentunya besok.
Jadi kayaknya ngomongin seputar ekonomi nih, Aldi Hawaria.
Jadi besok tetap saksikan live Instagram CNN Indonesia TV.
Kalau gitu sekali lagi saya mengucapkan terima kasih buat yang udah join.
Saya Rizky Harisnanda mengucapkan terima kasih.
Dan mohon maaf apabila ada kekurangan.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.